Saudara, ke informasi selanjutnya, sebagian masyarakat memilih jalur tol untuk menuju kampung halaman.
Salah satu tol Jagorawi dan pemudik yang hendak menempuh perjalanan melalui tol.
Diimbau memastikan saldo uang elektronik cukup agar tidak menghambat perjalanan dan membuat kepadatan di pintu tol.
Informasi terkait hal ini akan disampaikan oleh jurnalis Kompas TV Asri Gunawan.
Dan juru kamera Yohan Bagja di res area kilometer 45A Tol Jagorawi.
Di tahun 2024 ini, Saudara, ada peningkatan jumlah pemudik sebesar 56% jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Dan puncak arus mudik ini diprediksi akan terus terjadi hingga satu hari jelang Hari Raya Idul Fitri.
Maka kemacetan pun tak terhindarkan dan mungkin terjadi di sejumlah titik termasuk di ruas jalan tol.
Maka dari itu Anda yang akan melakukan perjalanan mudik, Anda harus memastikan kesehatan Anda terlebih dahulu.
Dan terlebih bagi Anda yang akan mudik menggunakan kendaraan pribadi.
Tentu harus memastikan kesehatan kendaraan Anda.
Lalu bagi Anda yang akan mudik dari Jakarta menuju ke Jawa Barat,
Menggunakan ataupun juga melintasi tol Jagorawi.
Anda bisa memanfaatkan sejumlah rest area di sepanjang tol Jagorawi.
Termasuk salah satunya di kilometer 45.
Ini di tempat saya melaporkan ada sejumlah fasilitas yang disediakan.
Mulai dari tempat ibadah dan terlebih ini untuk umat muslim ada masjid.
Bisa Anda gunakan untuk menunaikan ibadah sholat.
Kemudian juga ada rumah makan dengan berbagai hidangan yang bisa Anda nikmati.
Ini untuk berbuka puasa atau untuk sahur jika Anda melakukan perjalanan di malam hari.
Lalu ada ATM, ada minimarket juga.
Dan yang terpenting ini ada booth untuk pengisian saldo uang elektronik Anda.
Ini sangat penting untuk diperhatikan saudara bagi Anda yang akan melintasi ataupun mudik menggunakan jalur tol.
Anda harus memastikan saldo uang elektronik Anda pas ataupun juga cukup terlebih dahulu.
Agar bisa melakukan transaksi tap in dan tap out tanpa terkendala.
Ini juga berpengaruh kepada kelancaran arus lalu lintas di jalur tol.
Dan mengurangi ataupun juga menghindari adanya kepadatan dan antrean di gardu tol.
Apabila ada kendala dalam transaksi tap in ataupun juga tap out.
Dan yang perlu Anda ketahui juga saudara,
Untuk satu kartu elektronik ini hanya bisa digunakan untuk satu kendaraan.
Sehingga jika saldo uang elektronik Anda tidak cukup,
Anda tidak bisa menggunakan saldo uang elektronik lainnya.
Jadi harus dipastikan kembali kartu elektronik Anda saldonya cukup untuk bisa melakukan transaksi.
Di gardu-gardu tol yang akan Anda lintasi untuk jalur mudik menuju ke kampung halaman.
Dengan dipastikannya seluruh persiapan untuk mudik dan juga melakukan perjalanan jarak jauh.
Dengan siap dan juga matang.
Maka jalur ataupun juga mudik, perjalanan mudik Anda ini bisa aman dan juga nyaman.
Asri Gunawan, Yohan Bagja, Kompas TV, Bogor, Jawa Barat.